Menikmati kopi panas khas Merapi sambil jalan-jalan berkeliling Yogya.
Menjadi kombinasi yang ditawarkan Wiwit Kurniawan.
Sebuah bus pariwisata miliknya disulap menjadi kedai mini.
Yang menyediakan beragam kopi Merapi yang diseduh langsung saat bus melaju.
Tempat duduk bus dimodifikasi menjadi 28 tempat duduk.
Dengan menambah meja kayu, tempat menyajikan kopi dan kudapan.
Terpuruknya sektor pariwisata dan matinya puluhan kedai kopi di Yogyakarta.
Pengusaha sebuah kedai kopi di Yogyakarta ini pun berharap.
Kedainya dapat kembali mempromosikan destinasi wisata Kota Gudeg.
Sebenarnya kita ingin mempromosikan kopi Merapi.
Karena yang pada pagi hari ini kita sediakan adalah kopi Merapi.
Terus kita ingin sebenarnya ingin mengeksplor Jogja.
Untuk membangkitkan pariwisata di Jogja.
Jadi destinasi-destinasi pariwisata sebenarnya kita ingin orang ngopi.
Sambil ke tujuan wisata, ya tujuan kita sih gitu.
Jadi membangkitkan semua pariwisata yang ada di Jogja.
Selain itu, bus tersebut menyediakan aneka kopi khas Nusantara.
Kopi diseduh langsung di dalam bus dengan metode manual brewing.
Tanpa menggunakan mesin.
Cukup membayar Rp50.000, pengunjung bisa menikmati perjalanan.
Satu jam berkeliling kota Yogyakarta sejauh sekitar 10 km.
Dengan rute Kota Baru, Tugu Palputih, Malioboro, Kota Gede.
Kedai ini beroperasi 3 hari sekali dengan 4 kali trip sehari.
Yakni pukul 10 pagi, 1 siang, 4 sore, dan pukul 7 malam.
Ini pengalaman pertama saya.
Keren banget karena selain kita juga langsung di
Kopi diseduh langsung. Kita juga diajak muter-muter kota Jogja selama 1 jam.
Dan ini recommended banget sih buat teman-teman yang mungkin sama keluarga.
Penasaran aja sih gimana rasanya minum kopi sambil jalan-jalan pakai bis.
Ngantri ya, Bu?
Sejak dibuka pada 26 Juni lalu, tempat duduk bus selalu dipenuhi wisatawan.
Baik pencinta kopi.
Maupun yang tidak menyukai kopi.
Wahyu Juniawan, Yogyakarta.